Proses pencarian di lokasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 telah memasuki hari ketiga.
Siang ini kapal SAR KN Basudewa berhasil mengevakuasi satu kantong jenazah tambahan yang diduga berisi bagian tubuh korban.
Hasil proses pencarian dan evakuasi dari KN Basudewa ini kemudian diserahkan kepada tim DVI dan KNKT untuk kemudian dilakukan proses identifikasi.
Hari ini tim SAR gabungan telah memperluas cakupan wilayah pencarian untuk mengantisipasi serpihan pesawat terbawa gelombang laut.
Salah satu fokus pencarian hari ini adalah menemukan black box pesawat.
Berdasarkan pencarian yang dilakukan kemarin, tim gabungan telah menemukan lokasi yang diduga adalah lokasi black box pesawat Sriwijaya Air SJ120.
Hari ini kita datang lagi satu kantong jenazah dan di belakang kita akan beberapa waktu lagi akan masuk juga menyerahkan beberapa hasil dari operasi SAR.
Kita tunggu hasilnya apa.